Kita pilah dulu yang sudah vaksin lengkap berapa, kita pilah dulu, belum menghitung biayanya. Kalau biayanya karena ada harus.
Ada tambahan untuk PCR, harus ada untuk karantina.
Kelebihan biaya, kelebihannya buat siapa? Kan begitu harus dihitung dulu semua. Ya kan, harus dihitung dulu.
Jadi sabar. Tapi yang penting, yang paling penting bahwa
Suspend sudah dicabut, artinya kita bisa menyelenggarakan kembali ibadah umroh.
Teknisnya bagaimana, kita akan atur ini agar sesuai dengan protokol kesehatan.
Aman bagi jamaah, ya, sehat bagi jamaah, dan nyaman bagi jamaah.
Hari-hari ini dalam proses finalisasi, finishing.
Jadi waktu saya kemarin ke Saudi, kita pulang tim finishing dari Kemenlu dan Kemenkes.
Sudah sampai sana, mereka langsung finishing.
Dan insya Allah dalam waktu dekat Tawakalna dan Peduli Lindungi akan terintegrasi.
Sehingga kita akan lebih mudah.